Rencana pemindahan ibu kota bukan hanya terkait pertimbangan sosial, ekonomi, dan politik saja.
Namun aspek hukumnya pun harus ditelaah, seperti dari sisi peraturan perundangan.
Apakah ibu kota negara ini akan pindah ataukah hanya pusat pemerintahnya saja yang akan pindah kota?
Untuk membahasnya lebih dalam telah hadir bersama saya saat ini Bayu Dwi Anggono,
Akademisi Hukum Tata Negara dari Universitas Jember. Selamat malam, Mas Bayu.
Terima kasih sudah hadir dan melalui sambungan telepon ada Andrinov Chaniago.
Yang merupakan mantan Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Kepala Bappenas.
Selamat malam, Bung Andrinov.
Bang Andi Indro, selamat malam.
Baik, Bang Andrinov dan juga Mas Bayu, kita akan mulai setelah kita akan mendengarkan terlebih dahulu.
Pernyataan, mendengarkan kembali begitu pernyataan dari Menteri PPN Kepala Bappenas saat ini.
Ya. Berikut ini.
Baik, berikut ini kami hadirkan pernyataan dari Menteri PPN Kepala Bappenas.
Tentang rencana pemindahan ibu kota yang kajiannya harus selesai pada akhir tahun ini.
Dan baru akan dimulai nanti pada 2018.
Pokoknya kajian sedang dilakukan, diupayakan selesai sebelum akhir tahun atau akhir tahun ini.

Sudah dimulai persiapan-persiapan untuk menyusun konsep pusat administrasi pemerintahan baru itu.
Pak Andrinov, Anda yang pernah menjadi Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional, Kepala Bappenas juga.
Menurut Anda kajian pemindahan ibu kota selesai akhir tahun ini dan dimulai begitu konsepnya pada 2018, apakah realistis?
Ya, kalau target penyelesaian kajian itu untuk membuat bahan keputusan ya, untuk memindahkan ibu kota.
Menurut saya itu masih realistis.
Untuk sampai ini. Karena kajian itu kan sebetulnya sekarang ini adalah pendalaman ya, untuk pengembangan dari kajian awal yang sudah dilakukan tahun 2015.
Oh, jadi kajian awalnya memang sudah sejak 2000.
Bentuknya seperti apa sih?
Kajiannya itu, apakah karena akan ada yang bertanya seperti ini, apakah ini seluruh ibu kotanya pindah?
Ataukah hanya pusat pemerintahnya saja begitu?
Ya itu bagian yang akan didalami, saya rasa itu bagian yang akan didalami di kajian tahap sekarang.
Untuk menajamkan kriteria lalu mengerucutkan opsi opsi itu, baik opsi lokasi maupun opsi kelembagaan.
Apakah nanti yang pindah ibu kota negara juga atau hanya membangun pusat pemerintahan atau pusat administrasi pemerintahan.
Saya rasa itu akan muncul di rekomendasi akhir dari kajian yang sekarang dikerjakan oleh Bappenas itu.
Setahu dari Pak Andrinov sendiri, sejak kajian itu dimulai 2015, bagaimana Pak perkembangannya tentang apakah ibu kota ataukah hanya pusat pemerintahnya saja?
Yang jelas perkembangan yang sudah.
Terjadi ya, pergerakan yang sudah terjadi, kalau dibanding dengan 10 tahun yang lalu atau 8 tahun yang lalu, tiap tahun kita kan mengkonsumsi wacana saja.
Tiap tahun kita kebagian musim wacana sampai 3 kali.
Musim wacana pemindahan ibu kota itu muncul ketika arus balik mudik, Lebaran, kemudian ketika terjadi banjir atau ketika terjadi macet parah di kawasan Jabodetabek yang kemudian menjadi isu besar.
Nah, itu hampir 3 kali dalam setahun kayak musim panen.
Yang sekarang ini?
Nah, karena itulah saya ambil inisiatif, kita harus punya jawaban yang saintifik.
Kita harus mulai siapkan jawaban yang saintifik untuk memberikan opsi-opsi.
Jangan menyebut opsi tapi tanpa kajian gitu.
Nah, karena itu ya kajian awal di internal Bappenas sudah dimulai ya.
Kita karena ingin kita harus mengantisipasi wacana musiman ini yang menunjukkan ada yang mulai dirasakan oleh masyarakat kebutuhan untuk memindahkan ibu kota atau membangun kota baru di luar Jakarta.
Ya, Pak Andrinov, itu yang saya tanyakan, perkembangannya seperti apa jika berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya yang hanya wacana tiga kali.
Perkembangan itu kita sudah bergerak ke kajian.
Itulah perkembangan. Nah, kajian sendiri itu ada tahapannya.
Saat ini seperti dijelaskan oleh Menteri Bappenas, Pak Bambang Brojonegoro, dan seperti diarahkan oleh Presiden, Bappenas diminta melakukan kajian yang lebih mendalam, kajian yang komprehensif. Itu.
Itu adalah perkembangan.
Perkembangannya kajian yang lebih mendalam karena kan tadi disebut kajiannya sudah dimulai sejak lama, bahkan tahun.
Kajian awal sudah dilakukan di tahun 2015.
Sampai sebelum 2015 belum ada kajian, tetapi yang ada musim wacana tiap tahun. Beda kan?
Nah, kita hanya berwacana, kemudian muncul aspirasi, tapi kita tidak ada yang menyiapkan jawaban gitu.
Oh, betul nggak perlu pindah, kalau mau pindah ke mana, mengerucutnya ke mana, itu kan tidak ada. Nah, itu hanya bisa dijawab dengan kajian yang mendalam.
Ibu kota dan sebagainya.
Itu yang harus.
Tetapi saya rasa di kajian sampai 2018.
Itu sudah.
Akan masuk ya.
Saya perkirakan itu bisa mencakup.
Sampai ke sana. Tapi kalau
Kajian rancangan kota.
Dilakukan setelah itu, tidak harus.
Karena yang harus di.
Sampai akhir tahun ini ya.
Yang harus diputus, ya, dibuat dulu.
Rekomendasi yang harus didapatkan dulu adalah.
Lokasinya di mana gitu.
Itu yang harus di.
Nah, sekarang ini kan sebetulnya sudah mengerucut.
Disebutkan kota tertentu.
Bappenas tidak pernah.
Menyebutkan kota tertentu.
Karena itu harus.
Kajian lanjutan setelah 2000.
Atau mungkin dimulai dari 2018.
Begitu maksudnya Pak Andrinov ya?
Di kajian 2018 itu sudah.
Sudah bisa mendapatkan.
Nanti mungkin bisa jadi yang memutuskan presiden.
Bisa jadi yang memutuskan presiden.
Konsultasi dengan MPR misalnya.
Bisa saja begitu.
Oke, baik Mas Bayu.
Tadi salah satu yang dikutip atau yang disebutkan oleh Pak Bambang Brojonegoro itu adalah.
Tugas saya menyiapkan kajian.
Ya pasti ada produk hukumnya, nanti kita siapkan produk hukumnya.
Dengan DPR.
Nah, artinya ini apa namanya memang apa saja kira-kira yang produk hukum yang memang harus disiapkan dalam soal pemindahan ibu kota.
Ataukah harusnya ada produk hukum dulu, kemudian jalan kajian.
Atau bagaimana? Terbalik.
Jadi Mas Indra, saya pikir.
Tanpa mengurangi niat, tanpa bermaksud mengurangi niat baik pemerintah untuk melakukan pengkajian terhadap upaya pemindahan ibu kota.
Sebagai bentuk reaksi atas wacana selama ini berkembang.
Maka sesungguhnya dalam sistem hukum kita masih ada satu kekosongan aturan mengenai.
Bagaimana dilakukannya penetapan ibu kota dan kemudian andai kata ingin ada pemindahan ibu kota.
Penetapan sebuah ibu kota dan apabila ada pemindahan itu belum ada sama sekali aturannya.
Padahal dalam sebuah negara hukum kan kita harus mengenal yang namanya prosedur gitu kan.
Prosedur kemudian berujung pada sebuah keputusan.
Keputusan presiden nanti untuk memindahkan itu.
Persoalannya kemudian yang kita pahami adalah sampai saat ini acuan apa yang digunakan oleh pemerintah.
Untuk kemudian melakukan pemindahan ibu kota.
Jadi di Undang Undang Dasar nggak ada aturan itu.
Hanya mengatur tentang daerah khusus, keistimewaan daerah itu di pasal 18 B Undang-Undang Dasar kita.
Nah, kemudian maka rujukannya adalah kepada apakah undang undang pemerintahan daerah.
Yang mengatur hubungan antara pusat dan daerah.
Di undang undang pemerintahan daerah pun 411 pasal nggak ada yang mengatur hal itu.
Apa ini rujukannya?
Karena misalkan ini, saya ambil contoh perbandingan.
Untuk yang namanya kita sebut sebagai penataan daerah, penataan itu ada dua.
Yaitu pembentukan penggabungan daerah baru atau kemudian penyesuaian daerah.
Untuk misalkan pembentukan atau penggabungan yang kita sebut sebagai pemekaran daerah.
Itu ada syarat misalkan untuk sebuah provinsi baru.
Misalkan perlu 5 kabupaten atau kota.
Kemudian ada yang namanya tahapan kajian.
Dari tahapan kajian kemudian perlu persetujuan administratif antar pimpinan kepala daerah dengan DPRD nya.
Jika setuju diusulkan ke pemerintah pusat.
Dikaji oleh pemerintah pusat, kemudian perlu masa tunggu.
Ini masyarakat awam mencoba untuk memahami.
Jadi sebenarnya harus ada landasan hukumnya dulu.
Baru misalnya memang itu realistis pemindahan ibu kota begitu ya.
Bukan sekarang dikaji dulu, kemudian harus ada produk selanjutnya menelurkan produk hukum. Tidak.
Saya sebagai perbandingan tadi.
Untuk sebuah pemekaran daerah setingkat kabupaten kota atau provinsi itu perlu yang namanya kajian dulu.
Kemudian syarat wilayah yang bergabung.
Kemudian kemampuan geografi penduduk.
Kemudian juga kemampuan ekonomi.
Hal ini sudah diatur dalam sebuah peraturan.
Diatur dalam undang-undang pemerintahan daerah.
Kemudian keputusannya adalah diajukan ke pemerintah pusat.
Oleh pemerintah pusat dibahas di DPR.
Undang-undang tentang pembentukan provinsi A, B, C.
Sementara untuk pemindahan ibu kota ini kita belum punya aturan mainnya.
Bagaimana kemudian tahapan tahapan untuk melakukan pemindahan ibu kota.
Maka sebaiknya seharusnya produk hukum yang dimasukkan Menteri PPN Kepala Bappenas tadi kan yang di awal adalah penetapan daerah itu sebagai ibu kota baru.
Tapi bagaimana tahapan menuju itu belum ada.
Tahapan menuju itu pun harus ada undang-undang.
Harus ada undang-undang.
Karena tadi saya ambil contoh.
Pembentukan atau.
Pemekaran daerah baru itu tahapan tahapannya diatur dalam undang undang.
Kemudian ada PP nya juga.
Setelah itu barulah namanya undang undang tentang pembentukan provinsi A atau pemekaran provinsi B.
Jadi artinya bagaimana aturan mainnya, termasuk bagaimana kemudian masa persiapannya.
Ini kan kita nggak jelas.
Nanti ada kata setelah 2018, apakah langsung serta merta presiden menetapkan atau ada namanya daerah persiapan.
Daerah persiapan ibu kota.
Kalau di provinsi baru kan atau kabupaten baru kota 3 tahun.
Untuk kemudian dievaluasi.
Jadi boleh saya coba secara sederhana menggarisbawahi apa yang Anda jelaskan tadi cukup panjang tadi.
Bahwa yang dibutuhkan ini sekarang adalah landasan peraturan perundangan tentang tahapan-tahapan ketika memulai wacana ini.
Termasuk kajian itu termasuk tahapan.
Nah, sekarang tahapan itu tidak ada. Tahapan.
Tapi disebutkan, saya coba cuplik lagi.
Yang disampaikan oleh Pak Bambang Brojonegoro.
Dalam tanda kutip begitu ya.
Kajian sedang dilakukan, diupayakan selesai sebelum akhir tahun.
Sehingga 2018 sudah dimulai persiapan menyusun konsep pembangunan.
Sudah dimulai persiapan menyusun konsep pembangunan.
Pasti harus ada konsep hukumnya.
Tugas saya menyiapkan kajian.
Ya pasti ada produk hukumnya.
Nanti kita siapkan produk hukumnya dengan DPR.
Berarti ini produk hukum yang lain lagi.
Undang-Undang 10 tahun 64.
Itu tentang pernyataan daerah Jakarta tetap sebagai ibu kota negara.
itu undang undang tahun enam puluh empat
Kemudian tahun 99 muncul undang undang lagi.
Tahun 2007 kita punya undang-undang tentang pemerintahan daerah khusus ibu kota DKI.
Itu adalah penetapan sebagai sebuah daerah khusus ibu kota.
Atau penetapan sebagai ibu kota melalui undang-undang.
Tapi tahapan andai kata kita ingin memindahkan sekarang dari DKI Jakarta.
Untuk ke provinsi lain atau daerah lain.
Itu tahapannya apa kita belum punya aturannya.
Padahal masih tidak.
Daerah khusus ibu kota ini punya kekhususan yang berbeda.
Contoh di DKI ini kan khusus.
DKI ini kan nggak dikenal.
Otonominya di tingkat provinsi.
Kabupaten atau kotanya kan tidak punya otonomi.
DPRD nya pun hanya ada di provinsi.
Kemudian bagaimana tahapan kita nanti.
Memutuskan entah Palangkaraya, kota ABC.
Kota lain misalnya.
Lain implikasinya kan berarti.
Apakah mengikuti DKI Jakarta?
Di mana kemudian kabupaten kota sekitarnya itu.
Tidak ada DPRD kota, tapi
Ada DPRD provinsi. Kemudian.
Tidak ada wali kota.
Wali kotanya dipilih oleh gubernur.
Ini kan kekhususan kekhususan yang perlu diatur dalam undang undang.
Karena kalau tidak nanti kemudian.
Kalau yang seperti DKI Jakarta diberlakukan di Palangkaraya misalkan.
Yang otomatis berimplikasi ke daerah kabupaten ibu kota sekitarnya.
Apakah mau menerima?
Nah, ini kan penerimaan ini harus dipaksa melalui sebuah produk.
Apakah itu undang-undang tentunya.
Yang mengatur tentang bagaimana.
Dan ini beda dengan konsep produk hukum yang dimaksud setelah nanti.
Hukum yang.
Kajian berjalan ya?
Bambang Brojonegoro sampaikan itu adalah.
Produk hukum penetapan daerah sebagai ibu kota.
Bukan tahapan tahapannya saat ini.
Kita belum punya aturannya itu.
Baik, nanti saya akan kembali ke Pak Andrinov Chaniago.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Tetaplah di sini.
Cnn Indonesia Prime News.
Begitu. Jadi ada kajian tidak bisa tidak kemudian di rezim lain misalnya jika masa jabatan.
Presiden habis, maka akan dikesampingkan begitu. Kalau kebijakan itu memang harus ada tahapan-tahapannya ya. Jadi kalau untuk kebijakan itu sudah pasti harus ada tahapan-tahapannya. Mulai dari wacana muncul, kemudian ada kajian awal.
Kemudian kajian. Tetapi kalau dikritik kritikan dari Mas Bayu ini lebih baik ada acuan peraturan perundangannya dulu. Saya mohon maaf tadi kan terputus ya. Mudah-mudahan poin yang awal itu adalah itulah poin yang mau disampaikan oleh Mas Bayu. Dengan segala hormat, saya apresiasi pandangan hukum begitu. Tetapi begini, ini tidak bisa dianalogikan dengan pemekaran, pembentukan daerah otonom baru. Ya. Jadi
Untuk membangun regulasi itu kan gunanya dibuat untuk mengantisipasi hal-hal yang mungkin sering terjadi. Oke. Ya. Ini beda dengan kebutuhan membangun ibu kota atau memindah ibu kota itu paling kebutuhannya sekali dalam 100 tahun. Oke. Ya. Ya. Jadi tidak, menurut saya itu tidak.
misalkan sebelum dilakukan pemindahan atau tiga tahun tiba tiba presiden yang baru
enggak saya enggak menggunakan produk itu saya menggunakan keputusan lain

Kemudian berapa tahun. Kalau kemudian presiden yang menggantikan Presiden Jokowi, andai kata kemudian kajian sudah selesai, udah tahapan ke sana, kajiannya bagus, kemudian sudah ada masa tahapan dianggap persiapan 2 tahun misalkan sebelum dilakukan pemindahan atau 3 tahun, Kajiannya bagus nih misalnya ini. tiba-tiba presiden yang baru, enggak, saya nggak menggunakan produk itu, saya menggunakan keputusan lain. Nggak salah, nggak salah Nggak salah, karena nggak ada jaminan bahwa itu adalah bagian dari tahapan yang tidak mengikat.
Maka menurut saya dengan segala hormat kepada teman teman di Bappenas.
Atau siapa pun yang menggeluti bidang kebijakan publik.
Sekali lagi, regulasi adalah memberikan sebuah kepastian hukum.
Maka menurut saya tidak harus dalam bentuk undang-undang. Tapi sekarang pertanyaannya.
Disebut kajian-kajian tadi itu umum sifatnya dan peraturan perundangan.
Seperti yang Anda sebutkan tadi untuk melandasi itu.
Biasanya digunakan untuk beberapa hal-hal yang sering terjadi.
Misalnya pemekaran dan lain lainnya kita tahu begitu.
Kalau ibu kota ini sekali kan masa perlu undang-undang.
Kita sekarang kemerdekaan ke 71 gitu kan.
Belum 100 tahun kita juga udah.
Artinya sesungguhnya wacana pemindahan itu boleh kapan pun muncul.
Tapi soal keputusan setuju atau tidak itu urusan lain.
Jadi maksud saya hukum adalah mengantisipasi hal hal yang sifatnya akan muncul bisa kapan pun.
Mau 100 tahun, mau 200 tahun.
Toh kalaupun nggak akan melakukan pemindahan kan nggak digunakan aturan itu.
Tapi ternyata jika ada wacana, siapa pun punya hak untuk berwacana itu.
Maka hukum kemudian mengatur bagaimana wacana itu kemudian bisa menjadi sebuah keputusan.
Terkait dengan penggabungan atau pemekaran daerah itu sifatnya adalah hanya perbandingan saja.
Kalau untuk pemekaran penggabungan saja prosedurnya cukup diatur dalam level undang undang.
Ada prosedur yang diatur, maka seharusnya tidak ada salahnya juga untuk ibu kota DKI, penetapan atau pemindahan ibu kota.
Diatur dalam sebuah peraturan perundang undangan.
Karena apa, Mas Indra?
Undang-Undang 30 tahun 2014 tentang administrasi pemerintahan.
Itu menyebutkan pejabat pemerintahan termasuk presiden.
Dalam menjalankan atau melakukan sebuah keputusan itu sebenarnya dua.
Peraturan perundang undangan atau asas umum pemerintahan yang baik lah.
Sekarang pertanyaan publik.
Kalau presiden punya wacana, punya kebijakan ingin memindah ibu kota.
Apa dasar presiden untuk kemudian melakukan keputusan?
Maksudnya presiden berhak nggak memindahkan ibu kota gitu?
Apakah presiden dengan DPR atau presiden saja?
Atau presiden saja.
Karena sekali lagi mengenai produk hukum ini di tahun 2010 diatur di Undang Undang 10 tahun 64.
tapi di tahun enam puluh satu enam puluh dua itu diatur dengan penetapan presiden
Sebelumnya dengan keputusan presiden.
Ini kan mengenai produk hukum saja harus kita putuskan.
Jadi kita berangkat dari awal dulu nih ya.
Harus produk hukumnya jelas diatur.
Karena jika ada yang keberatan terhadap kebijakan itu jelas.
Muaranya saya harus melakukan pengujian ke mana?
Karena tadi Mas Indra, ada implikasi kalau jadi ibu kota.
Implikasi kepada daerah yang ditempati itu nanti. Mohon maaf,
Kan ada implikasinya.
Saya ini kan ya mungkin supaya nggak terlalu melebar, supaya nggak mengerucut.
Ini kita Ya, bagaimana?
Persamaan yang lebih kita bisa ambil ya.
Saya sepakat kalau tindakan politik itu nanti ada dasar hukumnya.
Presiden atau mungkin presiden bersama DPR atau MPR memutuskan itu harus ada dasar hukum.
Nah, itu dia.
Tapi saya melihat itu cukup diperlukan amandemen konstitusi dan kemudian revisi undang-undang.
Bisa saja kemudian menambahkan tentang kewenangan siapa di situ.
Yang dimaksud dengan
Kegiatan yang dilakukan sekarang itu kapan pun itu sambil berjalan ya proses politik.
Yang kajian teknokratis itu harus bergerak dari sekarang.
Atas dasar apa argumentasi-argumentasi yang diperlukan untuk kita memindahkan ibu kota.
Itu berdasarkan kajian teknokratis.
Ke mana mau dipindahkan?
Untuk daerah yang seperti apa?
ya untuk daerah
Kajian itu lebih mengarah ke sana.
Tapi tentu Bappenas.
Atau pemerintah menyadari nanti keputusan keabsahan.
Nah, menurut saya itu bisa juga sambil berjalan.
Oh, beriringan berjalan begitu ya. Tidak.
Menurut saya tidak harus dibikin dulu dasar hukumnya baru yang proses ini baru jalan.
Menurut saya nggak begitu ya. Jadi menurut saya bukan hal yang harus dibenturkan.
Jadi kajian ini ya memang.
Harus berjalan supaya.
Publik yakin, bahkan.
Wah, memang ini diperlukan.
Setelah itu masuk bagaimana?
Ini masih terus berjalan ya Pak Andrinov.
Nantikan terus seperti apa nanti.
Yang baik jika memang demi.
Perbaikan negara ini.
Begitu tentu akan didukung, tapi mungkin.
Apakah memang sekuensinya dibalik?
Atau sekuensinya beriringan dan lain sebagainya.
Kita akan ulas lebih lanjut di lain kesempatan.
Terima kasih Pak Andrinov Chaniago.
Dan juga Mas Bayu atas ulasannya pada malam hari ini.
Di CNN Indonesia Prime News.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini.
Masih akan segera kami hadirkan setelah jeda berikut ini.